Ratu Elizabeth II menghembuskan nafas terakhirnya di usia 96 tahun setelah menjadi ratu selama 70 tahun.
Lantas bagaimana kesan yang ditinggalkan oleh Ratu Elizabeth II?
Untuk membahasnya sudah bergabung bersama saya Duta Besar Republik Indonesia untuk Inggris tahun 2011 hingga 2015, Tengku Muhammad Hamzah Taib.
Selamat malam, Pak Hamzah.
Selamat malam, Mbak Caca.
Pak, kesan yang ditinggalkan oleh Ratu Elizabeth seperti apa, Pak? Terutama selama Bapak menjabat sebagai Dubes RI di sana.
Baik, terima kasih pertanyaannya. Tapi boleh saya koreksi sedikit ya.
Saya di Inggris itu awal 2012 sampai awal 2014.
Tapi tadi menjawab pertanyaan, kalau bagi saya sendiri pribadi, saya ada satu kesan yang betul.
Betul mengena hati saya itu adalah ketika saya menyerahkan credentials sebagai duta besar kepada Ratu Elizabeth II.
Pada saat itu di Buckingham Palace, saya serahkan masih sendiri, belum istri belum gabung.
Tetapi kata-kata yang beliau ucapkan adalah.
Jadi nampaknya semua apa namanya catatan-catatan yang diperoleh dari Kementerian Luar Negerinya diserahkan kepada beliau dan beliau baca semua.
Jadi beliau itu sadar bahwa saya dan ayah saya dua-duanya ditempatkan di London, walaupun ayah saya tahun 1990 sampai 93.
Saya baru 2012 sampai 2016.
Tapi hal itu diucapkan.
Dan itu bagi saya sangat terkesan.
Perhatiannya terhadap detail itu ya Pak yang meninggalkan kesan sangat mendalam.
Dan itu kesan itu yang detail bukan hanya kepada saya tentunya.
Kalau kita lihat masyarakat Inggris sendiri, itu cintanya terhadap Ratu Elizabeth II itu nampak nyata.
Beliau ke mana aja kegiatan-kegiatan yang dengan menemui masyarakat itu langsung banyak ya.
Hadir. Bukan itu aja.
Tapi kalau beliau juga dari satu tempat ke tempat lain dalam perjalanan dengan mobil, itu kan kaca jendelanya jernih semuanya.
Jadi orang yang di jalan pun bisa lihat itu semua salam, kasih salam kepada ratu.
Itu sedemikian besarnya cinta masyarakat Inggris terhadap Ratu Elizabeth II.
Pak Hamzah, sebenarnya rasa cinta yang begitu dalam dari masyarakat Inggris.
Dari analisa Bapak, apalagi selama jadi Dubes RI di sana, itu kenapa?
Mungkin selain dia menjadi memang ratu dari kerajaan Inggris.
Apakah kepribadiannya atau karakteristiknya ini yang justru membuat dia sangat dicintai oleh masyarakat di sana, Pak?
Itu betul, itu juga.
Tapi kan dari awal kalau kita lihat sejarahnya, dalam janjinya waktu diangkat menjadi ratu,
Dan ini dibuktikan sampai akhir hayatnya itu masih terus dia tunjukkan kepada masyarakat.
Nggak lari dari janjinya itu yang tepat.
Itu yang kadang-kadang mungkin sekarang kita juga perlu lihat bahwa pejabat-pejabat negara ini penting begini janjinya yang betul.
Pengabdiannya terhadap janjinya dan juga kepada masyarakat itu ya Pak.
Elizabeth II kalau kita.
Berbicara ini memang merupakan bukan sosok pimpinan pemerintah karena kita tahu tidak ada lagi monarki absolut di Inggris.
Namun sebagai simbol stabilitas atau simbol pengikat yang Bapak lihat, sepenting apa sih peran ataupun simbol yang Ratu Elizabeth II ini bawa selama ini untuk persatuan kerajaan Inggris itu sendiri?
Tetap ada kerajaan Inggris.
Karena kan banyak permintaan bahwa monarki dihapuskan sama sekali, kemudian juga kesatuan rakyatnya itu seperti apa, sekuat apa simbol Ratu Elizabeth II ini, Pak?
Itulah yang tadi Mbak Caca juga katakan, dari sifat sikap dari ratunya sendiri itu nampak jelas cintanya kepada rakyat.
Tetapi di samping itu hanya bukan di Inggris, sebagaimana kita ketahui kan setelah Perang Dunia Kedua.
Terjadi perubahan dari empire, tapi dikembangkan apa yang disebut sampai sekarang masih ada persemakmuran, Commonwealth.
Oleh karena itu yang dari dulu sebagai bangsa-bangsa yang dijajah, dengan adanya Commonwealth itu berubah statusnya. Jadi lebih pada sama ratanya.
Nah, ini yang makanya satu perubahan yang dahsyat sekali dan itu yang membuat suasana dan hubungan antara.
Bangsa-bangsa ini jauh lebih baik daripada dulu.
Ini juga salah satu bukti bahwa di masa Ratu Elizabeth inilah ini bisa terjadi.
Simbol stabilitas itu ya, dan apakah kesan yang ditinggalkan atau peran yang ditinggalkan ini akan memberikan dampak, Pak, ke depannya?
Karena kita tahu setelah ini yang menjadi era.
Adalah anak sulungnya, yaitu Raja Charles, namun memiliki sejarah yang memang cukup kontroversi, berbeda dengan ibundanya.
Yang memiliki sejarah walaupun banyak mungkin kontroversi-kontroversi yang terjadi pada saat kepemimpinannya.
Tapi bisa dibilang lebih tone down dibandingkan anaknya Raja Charles.
Bagaimana Bapak melihatnya?
Tentunya kita mengharapkan yang terbaik untuk King Charles ketiga.
Tapi faktanya pasti akan susah atau agak sulit untuk bisa melaksanakan sebagaimana yang dilakukan oleh ibunya, Ratu Elizabeth II.
Tapi tentunya kita harapkan bisa menyesuaikan lah.
Karena kita juga mengetahui bahwa dari kelompok dari pihak kerajaan itu kan juga tidak boleh terlalu banyak mencampuri pemerintah, yaitu Perdana Menteri.
Tapi di masa
Masa yang lalu itu juga kita sering lihat, ya bagaimana sebagai manusia kadang-kadang kita kan melihat sesuatu.
Langsung mau membuat tanggapan.
Nah, ini terlalu sering waktu itu dilakukan oleh saat itu Prince Charles.
Nah, ini yang harus disesuaikan atau diikuti aturan-aturan yang berlaku di kerajaan ini sekarang bagi King Charles ketiga.
Karakter dari ibundanya yang seperti apakah yang diharapkan tetap atau dicoba untuk tetap dijalankan oleh Prince Charles?
Atau apakah kemampuan ibundanya yang sebenarnya cukup adaptif dengan perkembangan zaman selama 70 tahun ini ya Pak ya?
Karena tiap zaman itu kan berubah.
Dan ratu itu bisa menyesuaikan seterusnya sampai 70 tahun.
Itu sudah bukti nyata bahwa beliau itu bisa menyesuaikan diri dengan keadaan.
Berubah terus.
Apakah itu jadi karakter penting yang juga harus dimiliki oleh Raja Charles III?
Dan bukan hanya Raja Charles III.
Bagi setiap pemimpin dunia, kalau memang dunia sudah berubah, ya kita juga harus menyesuaikan.
Bukan dengan berupaya mempertahankan sebagaimana yang dulu-dulu.
Itu yang mungkin tidak cocok lagi kalau memang zamannya sudah berubah.
Selain kemampuannya untuk
Karakter-karakter apa lagi yang bisa Bapak lihat langsung dan juga tadi perhatian terhadap detailnya.
Yang penting untuk dicontoh oleh pemimpin-pemimpin dunia?
Itu kan sebagaimana tadi saya katakan bahwa monarki konstitusional itu membuat dari kelompok kerajaan ini juga tidak boleh terlalu banyak mengintervene dengan pemerintahan.
Nah, ini yang juga penting untuk diperhatikan.
Ratu selama ini kan mungkin ada pandangan pandangannya sendiri.
Tapi tidak pernah diutarakan.
Tidak pernah mengadakan press conference.
Oleh karena itu dia tetap menjaga untuk stabilitas pemerintah apa namanya di negara sendiri.
Ini yang saya rasa juga penting.
Jadi pemerintahan biar diserahkan kepada Perdana Menteri dan Kabinet.
Beliau adalah kepala negara yang harus menjaga.
Apa namanya, ketenangan lah begitu di kehidupan negaranya.
Itu artinya Ratu Elizabeth sangat amat menghargai semua orang di sana ya.
Nah, kemudian setelah sepeninggalnya Ratu Elizabeth II, tadi saya sempat singgung sedikit.
Ada suara-suara masyarakat di sana yang ingin menghapuskan.
Monarki dari Inggris, inginnya demokrasi.
Sebenarnya simbol Ratu Elizabeth II ini bisakah kita katakan suara-suara itu dapat diredam karena salah satunya adalah perannya Ratu Elizabeth II, Pak?
Ya, menurut saya ya.
Karena memang Ratu Elizabeth telah membuktikan bagaimana dia menjalankan sebagai kepala negara.
Dan semuanya apa namanya stabil.
Dan ketenangannya juga ada.
Ya bisa aja hal-hal di sana sini terjadi.
Itu yang penting dipegang untuk semua para pemimpin dunia ini sekarang saya rasa itu.
Apa pun posisinya ya.
Memimpin negara kah?
Atau memimpin kerajaan kah?
Ataupun pemimpin yang terkecil.
Karakter dari Ratu.
Elizabeth II ini patut untuk dicontoh.
Seperti itu ya Pak ya?
Selama Bapak menjabat sebagai Dubes RI di sana.
Kesan apa lagi selain tadi yang pertama kali datang, perhatian detailnya, dan selama menjabat dari 2012 hingga 2016.
Pengalaman apa lagi yang pernah Bapak terima?
Dan kesan apa lagi yang pernah Bapak terima?
Dari Ratu Elizabeth II?

Besar sekali. Nah, itu penuh, penuh sekali. Yang beda memang.
Dan kalau ratunya udah keluar jalan, itu di mana pun ada masyarakat yang lagi berdiri, selalu menyempatkan diri untuk berhenti, small talk, chatting dengan yang ada di sana.
Dan terus jalan masuk ke tenda diplomatic community, itu pun satu-satu disalami.
Itu yang bukan main, apa namanya, saya bisa bayangkan mungkin yang lebih muda pun kalau mesti jalan, salam, ngomong dengan sekian banyak orang, itu kan bisa capek juga.
Tapi Ratu Elizabeth selalu melakukan ini setiap tahun. Itu yang saya juga kagum, kagum sekali itu.
Lagi-lagi devotion to the people itu yang memang benar-benar dilakukan oleh Ratu Elizabeth II ya, Pak ya.
Dikasih lihat langsung bahwa ya, this is what I'm doing is for the people. Dan
Itu kan jadi membawa jadi tenang semuanya.
Jadi apakah itu artinya jika bertemu dengan Ratu Elizabeth II, rasa-rasanya walaupun dia adalah pemimpin negara, terasa tidak ada jarak, Pak?
Jarakkah itu artinya, Pak?
Begitu Pak, yang Bapak rasakan mungkin?
Iya, dalam satu sisi.
Terus terang kalau saya boleh ceritakan juga, waktu menyerahkan credentials, memang saya agak nervous ya.
Pertama kali mesti menghadap ratu, maju dulu sendiri.
Kita tahu Ratu adalah orang pemimpin yang sudah bertemu dengan sekian banyak pemimpin dunia.
Ada 15 Perdana Menteri yang berada di Inggris, semua dilaluinya dengan baik.
Tetapi begitu saya menyerahkan credentials,
Wajahnya yang senyum. Akhirnya saya merasakan seperti, ini seperti ibu saya.
Jadi itulah memang betul.
Jadi ada apa ya?
Ada karisma yang tidak bisa dijelaskan ya Pak ya.
Ya, itu langsung kelihatan dari wajahnya dan dari sikapnya, dari ngomongnya.
Itu yang membuat orang jadi, "Oh, this is nice."
Apa yang diucap, apa yang dijanjikan, itulah yang terlihat dan dilakukan seperti itu, Pak.
Dan janjinya waktu dari jadi ratu ya, devotionnya itu terus sampai akhir hayatnya.
Hingga akhir hayatnya tetap dilakukan.
Dan itu terbukti banyak sekali rakyat yang langsung datang ke Buckingham Palace dan juga ke istana-istana lainnya ya Pak ya.
Dan ini bukan hanya dari orang-orang Inggris yang ke London dan istana yang lain.
Tapi pemimpin-pemimpin dunia pun langsung menanggapi bahwa.
So probably she is a queen not only for the United Kingdom, tapi juga untuk dunia.
Dianggap sebagai queen.
Baik, terima kasih Bapak Tengku Muhammad Hamzah Taib.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Inggris pada tahun 2012 hingga
Terima kasih Pak Hamzah telah bergabung malam hari ini dengan CNN Indonesia.
Selamat malam.